Menteri Keuangan Sri Mulyani menanggapi pernyataan dari Menko Polhukam Mahfud MD.
Soal temuan transaksi mencurigakan 300 triliun rupiah di Kementerian Keuangan.
Sri Mulyani mengaku tidak tahu menahu soal transaksi tersebut.
Ia menyebut akan bertemu secara langsung dengan Mahfud MD dan juga Kepala PPATK.
Untuk mengklarifikasi soal temuan transaksi ratusan triliun rupiah ini.
Mengenai 300 triliun terus terang saya tidak lihat.
Di dalam surat itu nggak ada angkanya.
Jadi saya nggak tahu juga 300 triliun itu dari mana angkanya.
Nanti saya akan kalau kembali lagi ke Jakarta, saya akan bicara lagi dengan Pak Mahfud dan juga Pak Irfan.
Angkanya itu dari mana.
Gini, ada setiap tahun PPATK itu mengirimkan informasi kepada kita.
Mengenai transaksi yang disebut material.
Dari 2009 sampai dengan 2022, 22 atau 23 ini ya.
Itu ada 196.
Surat yang disampaikan.
Sebagian yang sudah kita sampaikan follow up yang dilakukan oleh Inspektorat Jenderal.
Kita juga sampaikan di situ ada yang dilakukan eksaminasi.
Ada yang memang kalau kasusnya memang terbukti maka dilakukan hukuman disiplin.
Ada yang sudah dicopot atau dikeluarkan.
Itu semuanya ada statusnya.